Ya, rangkaian pemilu 2019 ini sudah memasuki tahap akhir, namun perseteruan antara kelompok Cebong dan Kampret sebagai pendukung kontestan pada pemilihan presiden ini tidak kunjung usai dan situasi politik seakan kian memanas dengan perseteruan kedua kelompok ini.
Lalu bagaimana tanggapan dan juga harapan dari masyarakat tentang keberadaan kedua kelompok tersebut? Berikut liputannya. Ayolah sama-sama semuanya membangun Indonesia, karena kan Indonesia itu.
Dibangun dari berbagai macam suku, ras. Masyarakat harus sudah bersatu lah gitu, hentikan yang namanya cebong dan kampret gitu. Saatnya kita untuk bersatu dan mewujudkan lagi apa yang namanya Bhinneka Tunggal Ika yang sesungguhnya gitu. Sebaiknya setelah ini kan.
Kita udah mau menerima hasil pemilu 22 Desember nanti, 22 Mei nanti. Sebaiknya kita menghilangkan istilah-istilah itu. Kita harus, sebagai anak muda, kita harus bersatu kembali untuk Indonesia yang lebih baik. Kita harus berdamai dan jangan mau diprovokasi oleh orang-orang yang menunggangi perpolitikan itu.
Siapa pun yang terpilih menjadi presiden dan wakil presiden, kita harus mendukung sebagai rakyat Indonesia dan kita harus bersatu bersama untuk membangun Indonesia ini.
Setiap orang pasti punya.
Pilihan yang berbeda-beda, harusnya setiap orang bisa menghormati pilihan mereka masing-masing dan harapan ke depannya biar nggak ada antara istilah cebong dan kampret lagi dan semuanya bisa bersatu semua sih dan kita bisa membangun Indonesia yang lebih baik lagi.